Kita bisa melihat kedatangan atau dikeluarkannya proses evakuasi jenazah.
Yang dilakukan oleh petugas setelah usai pihak kepolisian.
Melakukan olah TKP dan awak media masih memenuhi kawasan pagar.
Depan rumah nomor 7A di kawasan Pulau Mas ini.
Jadi ini kalau bisa saya lihat suasananya cukup ramai di sini.
Ya, kantung jenazah yang pertama keluar membawa jenazah dan dipindahkan ke ambulans.
Saya berusaha mengikuti, hanya saja awak media.
Media masih memenuhi kawasan ini sehingga ya ini dia kantong jenazah yang
Masuk satu kantung jenazah.
Yang kantung jenazah yang kedua sudah masuk ke mobil ambulans kedua.
Pihak kepolisian setelah usai menggelar olah TKP langsung melakukan proses.
Evakuasi dan akan jenazah ini konfirmasi akan dibawa ke Rumah Sakit Polri.
Kramat Jati untuk dilakukan otopsi lebih lanjut.
Sejauh ini pihak kepolisian tidak menemukan luka-luka serius yang berada di jenazah.
Yang ditemukan di dalam kamar mandi berukuran 3 meter persegi dan untuk
Melakukan mendalami proses informasi lebih lanjut dan mendapatkan motif dari.
Pembunuhan yang terjadi, pihak kepolisian masih menantikan proses otopsi yang
Nantinya akan dilangsungkan di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Tadi Kombes Pol Argo sudah menyatakan.
Jenazah ini akan dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Sejauh ini sudah dua kantung jenazah dari lima informasi yang kami dapatkan jenazah.
Yang berada di dalam rumah nomor 7A di kawasan Pulomas ini, Hera.
Keluar kembali, saya informasikan satu lagi kantung jenazah kembali keluar dan akan langsung.
Dilakukan proses evakuasi ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Yi.
awak media masih menerima informasi
ini dia hera
Awak media masih memenuhi.
Di.
Di depan rumah nomor 7A ini untuk melihat Sharon dan menginformasikan secara langsung.
Proses evakuasi jenazah yang dimasukkan.
Ambulans ketiga dan dua ambulans pertama saya melihat sudah jalan meninggalkan tempat kejadian perkara.
Sementara ini adalah kantung jenazah ketiga dari 5 kantung jenazah yang harus dievakuasi.
Dan dibawa ke rumah sakit Polri.

dan dibawa ke rumah sakit pori kramat jati

Olah TKP sejak pagi tadi selama kurang lebih 5 jam, pihak kepolisian akhirnya melakukan proses evakuasi tepat pada pukul 4 sore ini, Hera, setelah melakukan proses evakuasi. Dan tadi kalau kita mendengarkan informasi atau keterangan pers dari pihak kepolisian bahwasanya motif yang disimpulkan oleh pihak kepolisian sejauh ini masih murni pembunuhan, karena jika melihat dari motif pertama yang dicurigai ini melakukan perampokan, tidak ada.
Barang yang hilang, dan ini bisa Anda lihat keranda dari mobil jenazah masuk ke dalam rumah untuk mengangkut kantung jenazah yang keempat untuk dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Ini adalah kantung jenazah keempat dan sejauh ini depan pagar rumah nomor 7A di kawasan Pulomas ini masih dipenuhi awak media untuk melihat proses pengevakuasi.
Dan tidak hanya itu, warga setempat pun.
Yang ada di komplek ini juga memenuhi kawasan ini dan untuk melihat proses evakuasi jenazah yang dilakukan.
Ya, ini dia jenazah keempat sudah datang dan masuk dalam keranda dan langsung dimasukkan ke dalam ambulans.
Ini adalah jenazah keempat di rumah nomor 7A ini.
Ke-11 korban dan 5 di antaranya ditemukan.
Meninggal di dalam kamar mandi berukuran 3 meter persegi dan 5 korban baru bisa dievakuasi pada pukul 4 sore ini setelah pihak kepolisian melakukan olah TKP yang berlangsung sejak pagi hari tadi.
Sejauh ini tadi kembali saya informasikan, polisi menyimpulkan motif dari pembunuhan ini sejauh ini adalah motifnya pembunuhan.
Tidak ada temuan-temuan yang
Mengarah pada motif pencurian karena tidak ada barang-barang yang berharga yang bisa dikatakan seperti itu hilang dari rumah ini dan.
Pihak kepolisian sejauh ini menyimpulkan motif ini murni pembunuhan.
Ambulans kelima, Hera, kembali merapat untuk mengangkut jenazah kelima atau jenazah terakhir dari dalam rumah.
Dan akan dievakuasi ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati. Ini adalah, kalau saya bisa menceritakan suasana di sini cukup ramai, tidak hanya awak media yang
Tidak hanya awak media yang memenuhi kawasan depan rumah nomor 7A ini, warga, dan ini adalah jenazah kelima yang
Diangkut oleh petugas.
Pihak kepolisian melakukan olah TKP.
Dengan demikian Hera, ini adalah kelima jenazah saat ini sudah dievakuasi dari rumah nomor 7A.
Di kawasan Pulomas dan langsung akan mengarah atau menuju ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Kelima ambulans saat ini akhirnya sudah berangkat untuk membawa jenazah untuk dilakukan proses otopsi.
Agar pihak kepolisian bisa menemukan bukti-bukti lain dan mencari jejak dari.
Pelaku yang melakukan pembunuhan ini.
Hera, demikian dari kawasan Pulau Mas.
Edo Ekariski, koresponden CNN Indonesia.
Terima kasih, ada tiga hal yang saya catat.
Yang pertama, banyaknya jumlah korban yang disekap dalam satu ruangan.
Yang kedua, tidak ada barang yang hilang.
Yang ketiga, tidak ada bagian rumah yang terlalu rusak ataupun yang sangat rusak.
Pasca kejadian pembunuhan tersebut.
Edo Ekariski, terima kasih atas laporan Anda.
Dan berikut kami tampilkan kembali informasi terkini dari Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes.
Pol Argo Yuwono beserta juga data korban luka dalam kasus dugaan pembunuhan di Pulau Mas, Jakarta Timur.
pembunuhan di pulau mas jaya
pembunuhan di pulau mas jaya
Bye.